Sementara itu ratusan tiket mudik kapal laut yang dilakukan BUMN ludes diserbu warga di kantor PT Pelni Pangkalan Bun, Kabupaten Kotawaringin Barat, Kalimantan Tengah.
Setelah mendapatkan tiket gratis, ada 250 calon pemudik yang diberangkatkan ke kampung halaman pada 16 April mendatang dari Pelabuhan Panglima Utar Kumai, tujuan Pelabuhan Semarang, Jawa Tengah.
Halaman kantor PT Pelni di Pangkalan Bun, Kabupaten Kota Waringin dipadati warga yang antre untuk mendapatkan tiket kapal gratis pada Kamis.
Mudik gratis menggunakan kapal motor Kelimutu tujuan Semarang, Jawa Tengah, di mana PT Pelni ini maupun PT Pelindo mendapatkan kuota sebanyak 250 orang.
Sejak dibukanya pendaftaran pada Kamis sore, tiket gratis langsung ludes diserbu warga.
Para calon pemudik rela antre lama demi menghemat biaya perjalanan mudik mereka.
pertama penjualan pelabuhan pelabuhan yang diberangkatkan ke kampung halaman di pertama di mana pt pelni ini maupun pt pelindo mendapatkan kuota selanyak satu ratus lima puluh orang